Baru saja genderang rangkaian kompetisi Pilpres akan dimulai, namun saling tuding isu politisasi agama.
Sudah mulai menyeruak siapa yang sebenarnya yang memulai.
Apakah politisasi agama masih laku dijual dan apakah betul ada sekarang politisasi agama?
Atau itu hanya fata morgana saja yang mengada-ngada lah.
Kami akan mengulasnya bersama tiga orang politikus partai politik.
Malam hari ini ada Kang Maman Imanul Haq, Dewan Syuro PKB.
Terima kasih Kang Maman sudah datang.
Kemudian ada Bang Andre Rosiade, Wakil Sekjen Partai Gerindra.
Terima kasih Bang Andre.
Dan tersambung lewat sambungan telepon ada Kadif Humas dan Advokasi Hukum DPP Partai Demokrat, Bang Ferdinand Hutahian.
Selamat malam Bang Ferdinand.
Ya, selamat malam, selamat malam.
Oke, sebelum saya mau ke Bang Ferdinand dulu, tapi sebelum ke Bang Ferdinand saya ingin dimunculkan dulu tweet-tweetnya kader-kader Partai Demokrat ini yang membuat heboh nih Bang Ferdinand beberapa waktu terakhir.
Boleh kita tampilkan dulu ya, kita bacakan ya biar pemirsa lebih tahu lebih.
oke ini dari pak mirsa
Oke.
Ini dari Bang Ferdinand ya, dengan memilih Maruf Amin jelas sudah bahwa Jokowi bawa-bawa politik identitas, politik agama dan mengabaikan nasib bangsa dari resiko konflik horizontal.
Meski itu hak konstitusional, tapi arahnya jelas.
Politisasi agama ini jelas sekali Bang Ferdinand ya.
Prabowo yang selama ini tertuduh ternyata memilih seorang nasionalis.
Oke, kita next, kita lihat Twitter Bang Ferdinand yang lain.
Oke, Luhut titik dua, Prabowo jangan gunakan isu agama.
Nah, kata Ferdinand, Jokowi mampu tidak gunakan isu agama.
Wakilnya saja sudah menunjukkan politisasi agama.
Dua kali sebut politisasi agama Bang Ferdinand.
Next, kita lihat tweetnya Bang Ferdinand lagi.
Yang menarik, nah, seorang hanya didasari rasa ingin berkuasa bahkan tega dan nekat memperalat serta mempolitisasi status keulamaan dan kekiaian seseorang.
Niscaya akan mendapat murka dan hukuman yang tidak ringan.
Itu Sabda FH, pasti Ferdinand Hutahaean ya, bukan Fahri Hamzah.
Ada juga twitternya Rahlana Sidik yang juga ramai diperbincangkan.
Ini baru awal.
Gong tanda pertandingan dimulai bahkan belum dipukul.
Politik agama kali ini dari istana.
Ini Twitter-Twitter yang cukup atau cuitan-cuitan yang cukup keras Bang Ferdinand dari kader-kader Partai Demokrat.
Jadi maksudnya betul istana melakukan politisasi agama atau apa maksud Anda dari tweet-tweet itu, Bang Ferdinand?
Iya, jadi begini ya, bahwa kita melihat Pak Jokowi ini gagal di dalam memilih dan menetapkan wakil.
Di dalam kata gagal ini ada dua kegagalan yang paling kita perhatikan ya.
Yang pertama itu adalah Pak Jokowi gagal melihat masalah bangsa sesungguhnya apa.
Karena memilih wakilnya dari seorang ulama dan kiai tidak menjawab masalah bangsa yang sekarang kita hadapi.
Di mana semua publik dan semua masyarakat kita menyatakan bahwa ekonomi sedang bermasalah.
Itu pemilihan wakil ini tidak menjawab itu.
Nah, Pak Jokowi gagal di situ.
Yang kedua adalah.
Melihat Pak Jokowi justru gagal percaya diri tentang keislamannya dan kemuslimannya.
Beliau harus menarik seorang ulama, seorang kiai besar yang begitu dihormati publik untuk menjadi bumper menurut saya ya.
Menjadi bumper di dalam menghadapi kontestasi politik dan membawa kekiaian serta keulamaan itu menjadi alat politik untuk berkuasa dan untuk memenangkan pilpres.
Nah, indikasi politisasi agamanya di mana, Bang Ferdinand?
Indikasinya ada di mana?
Apakah memilih Kiai Maruf Amin itu menjadi indikasi mempolitisasi agama gitu?
Ya jelas bahwa keulamaan dan kekiaian Pak Kiai Haji Maruf Amin tidak bisa dilepaskan dari agama.
Ya, jelas bahwa beliau adalah pemimpin agama Islam sekarang di Republik Indonesia ini yang akan menghadapi Pilpres.
Nah, itu diseret-seret, dibawa-bawa ke kancah politik, status kekiaian, keulamaan beliau sebagai pemimpin agama Islam di sini.
tentu itu mempolitisasi
Tentu itu mempolitisasi agama yang ada.
Kalau Pak Jokowi tidak ingin membawa politisasi agama untuk memenangkan dia, saya tidak yakin beliau akan memilih Pak Maruf Amin, tetapi memilih calon lain yang lebih memahami menyelesaikan masalah bangsa seperti masalah ekonomi.
Karena kita tidak ada masalah tentang agama sekarang.
Apakah hanya Pak Jokowi saja yang melakukan politisasi agama dalam proses pencapresan ini, Bang Ferdinand?
Secara personal, secara capres hanya Pak Jokowi.
Ada pun di kubu Pak Prabowo.
Bukan Pak Prabowo.
Yang memainkan peran itu.
Tetapi ada kelompok yang ingin membawa bawa Pak Prabowo ke dalam politisasi agama itu.
Nah, ini perbedaannya.
Kalau di sini pelakunya langsung adalah Pak Jokowi.
Di sebelah sana pelakunya adalah kelompok lain yang ingin membawa Pak Prabowo ke dalam situasi yang sama.
Dan alhamdulillah Pak Prabowo tidak mau juga mengikuti istimewa ulama sehingga memilih ulama wakilnya.
Saya tidak bisa bayangkan apa yang akan terjadi dalam pilpres kita ini ketika ulama diadu dengan ulama.
Pendukung ulama diadu dengan
Andaikan Pak Prabowo juga memilih wakilnya hasil istimewa ulama itu.
Jadi saya pikir bahwa Pak Prabowo sudah tepat untuk menghindari gesekan ini.
Maka beliau memilih tokoh yang nasionalis.
Meskipun selama ini Pak Prabowo yang tertuduh memperalat, mempergunakan politisasi agama.
Bang Ferdinand, dari perspektif Anda sebelum saya ke Bang Andre.
Seberapa bahaya ini?
Kalau Anda klaim tadi Pak Jokowi melakukan politisasi agama atau memainkan politisasi agama.
Demokrasi ini kan seharusnya bersih dari identitas.
Bersih dari kesukuan.
Bersih dari keagama.
Bersih dari segala macam identitas.
Demokrasi ini semata-mata adalah mewujudkan kedaulatan rakyat.
Bahwa ini suara rakyat harus dilakukan.
Harus diimplementasikan untuk memilih pemimpinnya.
Nah, sekarang kalau agama dibawa-bawa.
Ini kan sesuatu yang sangat sensitif dari segala hak asasi yang dimiliki manusia.
Karena sudah dibawa lahir.
Ketika seseorang agama.
Merasa diganggu, dilecehkan.
Dia akan cenderung reaktif dan membela agamanya.
Nah, inilah yang akan terpicu perlahan lahan nanti ketika sentimen sentimen ini kemudian muncul.
Apalagi kemarin Pak Kiai Ma'ruf dengan segala rasa hormat.
Saya sangat menyayangkan beliau menyindir Pak Prabowo yang tidak memilih hasil istimewa ya.
Itu adalah bagian dari membawa bawa politisasi ini.
Baiknya kita bermain sejuk di dalam pilpres ini.
Jadi sindiran-sindiran itu baik.
Tentang agama ini.
Karena ini akan sangat sangat sangat sensitif sekali di tengah masyarakat kita. Oke.
oke bang ferdinand
di tangan dulu saya mau tanya bang andri
Anda sependapat bahwa politisasi agama dimulai dari istana.
Seperti kata Rahlan tadi.
Ya, kami Partai Gerindra, Pak Prabowo dan Bang Sandi dari awal bicara tidak ada.
Bicara politisasi agama.
Kalau Mas Budi, Pak Kiai Maman mendengarkan pidato Pak Prabowo dan Bang Sandi di Kertanegara maupun di KPU.
Bahwa Pak Prabowo dan Bang Sandi akan fokus tiga hal.
Pertama soal ekonomi.
Pertumbuhan ekonomi yang sekarang sulit.
Lalu yang kedua lapangan pekerjaan.
Membuka lapang pekerjaan.
Yang ketiga soal harga kebutuhan pokok. Pertanyaan.
pertanyaan saya bukan itu
Anda mencium hal yang sama nggak?
Bahwa istana memulai politisasi agama dengan Kiai Ma'ruf.
Kemudian pernyataan Kiai Ma'ruf seperti
Keputusan Pak Jokowi memilih Pak Kiai Ma'ruf tentu kami hormati. Ya.
Itu hak konstitusi Pak Jokowi.
Dan hak konstitusi Kiai Ma'ruf.
Memang kita melihat ketidakpercayaan diri Pak Jokowi terhadap umat.
Sehingga beliau mengajak Kiai Ma'ruf mendampingi beliau.
Dan kita patut sayangkan memang pernyataan Kiai Ma'ruf.
Yang menyatakan bahwa Pak Prabowo tidak menghormati ijtima ulama.
Saya ingin menegaskan bahwa Pak Prabowo sangat sangat menghormati ijtima ulama.
Pak Prabowo itu dari mulai kapten sampai Pangkostrat.
Sampai jadi ketua.
Umum Partai Gerindra adalah tokoh yang selama ini menghormati dan mendengarkan aspirasi ulama dan umat.
Karena itulah ijtima ulama memilih Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Bukan Pak Jokowi.
Karena apa? Karena Pak Prabowo selama rekam jejaknya tidak pernah memusuhi umat.
Tidak pernah memusuhi ulama.
Dan tidak pernah mengkriminalisasi ulama gitu loh. Oke.
Boleh ditampilkan lagi nggak?
Kata-katanya Kiai Maruf atau mungkin bisa diputarkan lagi pernyataan Kiai Maruf tadi tentang ijtima ulama.
Membandingkan koalisi Pak Prabowo dengan koalisi atau dengan Pak Jokowi sendiri.
Dia itu menghargai ulama.
Penunjukan saya anggap itu penghargaan pada ulama.
Ngomongnya menghargai ulama, menghargai ulama.
Tapi usul ijtima ulamanya enggak didengerin gitu.
Wakilnya bukan ulama, bukan.
Kata Kiai Maruf, Pak Jokowi yang lebih menghormati ulama.
Karena menarik beliau menjadi wakil presiden.
Ini yang perlu diketahui publik.
Wakil Presiden Republik Indonesia.
Sekarang namanya Pak Yusuf Kalla.
Ketua Dewan Masjid Indonesia.
Bahkan Pak JK ini bisa dinyatakan kiai juga.
Menjadi wapres Pak Jokowi.
Apa yang terjadi?
Presiden Jokowi banyak mengambil kebijakan.
Dianggap dalam indikasi mengkriminalisasi ulama.
itu pak jk sudah dianggap
Dianggap atau betulan itu?
Pak, contoh Al Khotot ya.
Ditangkap tanpa proses pengadilan.
Habis itu tidak ada.
Sampai pengadilan dilepas.
Itu kan cara-cara Orde Baru.
Ulama ditangkap, dikriminalisasi.
Itu contoh fakta ya.
Wapresnya sudah mutasyar NU.
Ketua Dewan Masjid Indonesia.
Jadi saya nyatakan bahwa yang paling penting itu presiden gitu loh.
Pak JK juga ketua dewan masjid.
Mutasyar NU juga.
Nggak ada ngaruhnya.
Pak JK mempengaruhi kebijakan presiden terhadap ulama.
Kan Pak JK juga dekat dengan umat.
Tapi Pak JK tidak bisa tuh mempengaruhi presiden.
Dalam rangka mengkriminalisasi.
Jadi tidak bisa dianggap bahwa Pak Jokowi yang lebih beragama.
Lebih menjalankan pesan ulama.
Dengan memilih ulama sebagai wakilnya dibanding Pak Prabowo yang tidak memilih ulama gitu ya. Silahkan melihat rekam jejak Pak Jokowi. Kita.

Sekarang ini kita akan jawab usai jeda berikut ini, tetap bersama kami. Nah, langsung saja Kang Maman, gimana Anda menanggapinya? Jadi Pak Jokowi ini
Pelaku politisasi agama seperti yang dikatakan apa ya Bang Ferdinand, Rahlan dan juga Bang Andre tadi, atau menjadi selama ini hanya jadi korban saja gitu politisasi agama? Yang pertama ya, pernyataan Pak Ma'ruf Amin di
Itu kan pada konteks dia mengaturkan terima.
Maka pantas kalau beliau mengatakan itu sebagai bentuk terima kasih. Nah, yang kedua, substansi dari perkataan Kiai Ma'ruf itu adalah mari kita beranjak.
apakah pak jokowi pelaku atau korban politisasi agama sekarang ini
kita akan jawab usaha jadwal berikut ini
Vote getter, sebagai pendorong sebuah misi politik. Tapi kiai harus
Sekedar lalu orang menuduh itu untuk meredam soal isu agama, tidak. Dalam diskusi-diskusi yang sering ketemu.
Kiai Ma'ruf Amin adalah doktor.
Profesor di bidang syariah.
Potensi ekonomi syariah kita besar.
Ingat bahwa populasi Muslim Indonesia di dunia ini
Dan itu punya potensi ekonomi syariah.
Baik farmasi syariah.
Halal food, fashion dan sebagainya.
Dan yang paham itu adalah Kiai Ma'ruf Amin.
Jadi pemilihan ke Kiai Ma'ruf Amin adalah pemilihan peran ulama.
Yang akan nanti memperkuat kekuatan ekonomi.
Kalau kata Bang Ferdinand tadi bahaya sekali buat demokrasi.
Jika isu ini kemudian akan dikapitalisasi oleh Pak Jokowi. Itu yang salah.
Itu yang salah.
Tidak ada pikiran sama sekali untuk itu meredam.
Yang terpenting saya setuju.
Kita bareng hari ini dengan Gerindra setuju.
Bahwa yang harus kita kedepankan ke depan adalah perbaikan ekonomi.
Isu-isu besar kita hari ini harus beranjak bagaimana kita.
Menjadi negara besar dengan kekuatan ekonomi yang besar.
Makanya yang terpenting adalah kita soal kejujuran.
Makanya kalau Mas Budi tadi bertanya soal.
Apa yang terjadi? Apakah Jokowi itu adalah korban dan sebagainya?
Ketika Jokowi dianggap tidak menggandeng ulama.
Maka Jokowi dianggap anti Islam.
Tapi ketika Jokowi menggandeng ulama.
Maka Jokowi dianggap memperalat ulama.
Jadi salah semua gitu?
Nah, makanya menurut saya.
Hari ini kita perlu kejujuran.
Kita perlu kejujuran.
Saya senang dengan lagu wajibnya oposisi.
Tetapi saya pun tidak terlalu suka.
Bila ada jubir-jubir di kami.
Jokowi Ma'ruf Amin yang hanya membela Jokowi.
Tapi tidak menyodorkan fakta dan data.
Nah, saya katakan.
Mari kita melihat.
Pertumbuhan ekonomi lalu cuma.
Maka persoalannya adalah.
Di mana titik lemahnya?
Tidak langsung menyalahkan.
Karena kami pun menyiapkan.
Bahwa infrastruktur yang kita bangun.
Ada 29 bendungan dan sebagainya.
Itu menjadi bukti.
Bahwa kami menggunakan 400 triliun.
Untuk dana infrastruktur.
Tetapi itu masih kurang.
Tapi kalau memilih Kiai Maruf.
Sentimen anti Islam.
Jadi minta kejujuran ya tadi ya.
Makanya saya tanya.
Pendukung Pak Jokowi selama ini.
Apakah itu bukan Muslim?
Makanya ketika ada yang.
Pertanyaan besarnya adalah.
Seolah-olah anti Islam.
Padahal tidak ada presiden.
Yang paling banyak berkunjung.
Tidak ada istana.
Yang dipakai begitu banyak.
Termasuk halaqah ulama.
Itu nanti bagiannya.
bang andre untuk mengkritik situ
Tapi saya mau tanya ke Bang Ferdinand.
Akhiri apa namanya perbincangan kita.
Dengan Bang Ferdinand. Anda.
Diminta jujur ini jujurlah Bang Ferdinand. Sebenarnya kan ini bukan.
Pak Jokowi bukan.
Seperti yang tadi Anda katakan.
Kalau kata Kang Maman tadi.
Bagi kita kan melihat.
Tidak ada alasan yang.
Tepat bagi Pak Jokowi.
Kalau ingin menyelesaikan.
Tetap kami melihat.
Alasan Pak Jokowi.
Peraih suara ya.
Tidak ada alasan lain.
Kami menganggap bahwa.
Sama saja memperalat.
Memenangkan pilpres ini.
Tidak bisa dipungkiri.
Tidak ingin bermain.
Atau seorang ulama.
Tetapi akan memilih tokoh lain.
Yang lebih tepat.
Permasalahan bangsa ini.
Anda setuju nggak sih?
Atau persepsi selama ini.
Bahwa memang Pak Jokowi.
Kepentingan umat gitu.
Seperti yang tadi.
Sudah katakan sedikit.
Publik kan melihat bahwa.
Memang Pak Jokowi ini.
Yang terlalu keras.
Bahkan sering disebut.
Kita memang melihat itu.
Ada beberapa kiai.
Karena menyampaikan sesuatu.
Kemudian ada yang melaporkan.
Dan menjalani proses hukum.
Bahkan ada yang tidak menjalani proses hukum.
Sampai sekarang.
Tidak jelas ya.
Jadi hal-hal seperti itu.
Kemudian dilihat publik.
Kriminalisasi terhadap ulama.
Nah, itu yang terjadi.
Dengan kehadirannya Kiai Maruf.
Sama saja buat Anda, Bang Ferdinand.
Tuduhan ke dia.
Yang selama ini.
Dan tidak punya hubungan baik.
Akhirnya diambillah ulama.
Makanya tadi saya sebut.
Pak Kiai Maruf Amin.
Kalangan politik Islam.
Dan Islam politik.
Nah, ini yang terjadi.
Pak Jokowi memang.
Kiai dan ulama.
Dan mempolitisasi Islam.
Yang kemudian muncul.
Saya sepakat tadi.
Yang disampaikan oleh.
Kurang apa Pak JK?
Di kalangan Islam.
Tapi tetap saja.
Ulama yang merasa.
Nah, itu yang kemudian.
Dekat dengan ulama.
Isu-isu yang menyerang.
Terima kasih Bang Ferdinand.
Klarifikasi mengenai tweet Anda tadi.
Sebelum ke Bang Andre.
Tuduhannya Bang Andre, Satu ya, ini pandangan orang.
Yang tidak tahu apa-apa.
Tentang dinamika pemilihannya.
Orang itu selalu bodoh.
Dan tidak tahu.
Dan akhirnya menjadi musuh.
Kita tahulah Ferdinand.
Dia tidak tahu sama sekali.
Justru ini membuktikan.
Tidak ada masalah.
Jokowi dengan umat Islam.
Ketika ada upaya.
Yang harus dipandang adalah.
tidak ada masalah
Adalah orang yang melaksanakan konstitusi.
Bernegara itu berkonstitusi.
Dan konstitusi itu adalah.
Bagaimana kita menjaga.
Menjaga hak hak warga negara.
Nah, pada konteks ini.
Kalau ada seorang kiai ustadz mubalig.
Yang melakukan hate speech.
Lalu mengancam NKRI.
Itu ditugaskan untuk menjaga Indonesia.
Dan kita tidak mau.
Hanya karena satu dua orang.
Hanya satu dua orang.
Ada ribuan, ratusan ribu ulama kiai.
Yang mendukung Indonesia.
Menjaga agar Indonesia.
Tetap menjadi rumah besar.
Untuk kelompok moderat.
Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Indonesia negara terbesar.
Muslim di dunia.
Dan kita butuh seorang presiden.
Yang menjaga keutuhan NKRI.
Jadi itu sebenarnya persepsi saja.
Fata Morgana saja.
Kemudian faktanya beda.
Morgana orang yang nggak ngerti.
Saya bisa tunjukkan.
Saya di DPR RI Komisi 8.
Tidak pernah ada signifikasi.
Program-program untuk pesantren.
Untuk juga dakwah-dakwah Islam.
Yang signifikan kecuali di zaman Jokowi.
Jokowi lah yang menggagas.
Tentang Islam Indonesia.
Karena beberapa kunjungan.
Orang-orang datang ke Indonesia.
Mereka ingin belajar Islam di Indonesia.
Islam yang ramah.
Islam yang betul-betul menjaga nasionalisme.
Maka dia jelas tidak nasionalisme.
Tapi di sini.
Seorang bisa teriak.

Betul-betul harus kita kawal.
Dan itulah sebenarnya.
Yang tidak ingin.
Orang mengkonfirmasi bahwa
Kiai Ma'ruf untuk.
Untuk membuat ketenangan.
Meraih politisasi dan sebagainya.
Itu justru orang yang kita curigai.
Jangan-jangan dia yang memainkan politik agama.
Kiai tidak dihargai.
Kiai dihormati.
Dan kita tidak peduli.
Tidak peduli omongan itu.
Karena kita meyakinkan.
Bahwa ulama kiai adalah waros.
Yang kita ambil bukan hanya suaranya.
Karena dia ahli ekonomi Islam.
Dengan hadirnya Kiai Maruf.
Sama pertanyaan saya kepada Bang Ferdinand tadi.
Dengan hadirnya Kiai Maruf.
Itu membuat persepsi Anda selama ini.
Sebagian tadi orang yang Anda percaya itu.
Menganggap Pak Jokowi.
Tidak berpihak kepada umat.
Tidak berpihak kepada Islam.
Tidak berpihak kepada ulama.
Itu berubah apa enggak?
Ya tujuannya kan seperti itu. Kan.
Pemilihan Kiai Ma'ruf itu dua. Pertama, memastikan 2024.
Partai-partai pendukung Pak Jokowi itu tidak berantem.
Bahwa kalau seandainya Pak Jokowi menang.
Dan Pak Kiai Ma'ruf menang.
Insya Allah Pak Kiai Ma'ruf tidak akan maju.
Partai pendukung Pak Jokowi.
Yang kedua tentu.
Adalah rencana Pak Jokowi.
Mendekatkan diri ke umat Islam.
Tapi saya terus terang.
Tidak menarik sebenarnya percakapan ini.
Dan Partai Gerindra.
Ada Bang Sandi.
Juga Kiai Maman.
Masalah agama ini selesai.
Kita fokus ke depan.
Kesulitan hidup bangsa.
Terus Partai Demokrat yang menjadi bagian dari koalisi Anda.
Kenapa mengeluarkan ide?
Maman dan timnya akan bercerita.
Keberhasilan Pak Jokowi.
Kami Partai Gerindra akan mengkritisi.
Kami sudah berkomitmen jelas.
Pak Prabowo, Bang Sandi dan Partai Gerindra.
Tidak akan bermain di isu agama.
Seorang Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Itu cita-cita pemerintah.
Pertanyaan saya dua, Bang Andre.
Apa yang membuat Partai Demokrat?
Yang menjadi bagian dari koalisi Anda itu.
Mengeluarkan pernyataan begitu keras.
Yang kemudian dianggap.
Masyarakat kan susah bedain ya.
Apakah menjadi bagian dari Pak Prabowo?
Koalisinya atau tidak.
Tapi sudah secara resmi.
Menjadi bagian dari koalisi.
Kita akan tanya lagi.
Usai jeda berikut ini.
Kami akan kembali usai jeda berikut ini.
Alhamdulillah saya ingat pertanyaan saya.
Pertama kepada Bang Andre.
Kenapa Partai Demokrat?
Menjadi bagian dari koalisi Prabowo.
Kemudian mengangkut isu ini.
Menjadi isu utama.
Apakah koalisi Pak Prabowo sendiri
Kemudian mengungkit lagi.
Apa yang tadi dipersepsikan.
Tidak memihak ulama.
Atau agenda umat gitu.
Kami menghormati independensi.
Ini sikap Partai Demokrat.
Setelah kita rapat bersama.
Kita akan sampaikan.
Karena memang survei.
Ada empat masalah.
Lapangan pekerjaan susah.
Gitu. Kalau nggak ada Gojek dan Grab.
Jutaan orang nganggur.
Karena di zaman Pak Jokowi.
Oke, Maman.
Harga telur dan ayam.
Lalu yang terakhir.
Soal pemberantasan korupsi.
ini empat hal
Itu yang akan menjadi.
liding sektor ya
Ini yang menjadi.
Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Di empat hal ini.
Yakinlah masyarakat Indonesia.
Sekali.
Sekali lagi saya tegaskan.
Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Tidak akan pakai.
Kami akan fokus.
Hilang atau diendapkan saja?
Persepsinya berubah nggak?
Saya rasa begini.
Kang Maman tadi.
Yang jelas gini.
Sebagai seorang nasionalis ya.
Yang juga menghormati ulama.
Itu harga mati.
Terus kita kembangkan.
Kemajemukan bangsa ini.
Mari kita tatap.
Untuk Indonesia yang lebih baik.
Jadikan ini festival adu gagasan.
Akan menyelamatkan ekonomi.
Yang nyungsep di zaman.
Tapi kembali ke laptop.
Sesuai judul kita.
Siapa yang mulai?
Yang mulai Ferdinand dan Rahlan.
Tadi kemudian jadi.
Tema dialog kita.
Sebelum ke Kang Maman.
Lebih politisasi yang mana?
Memilih Kiai Maruf Amin.
Sebagai wakil presiden.
Seperti yang dituduhkan.
Dan juga Ferdinand dan beberapa elit Partai Demokrat.
Yang juga merekomendasikan.
Pilihan terbaik.
Karena rekam jejak Pak Prabowo.
Saya sampaikan tadi.
Sehingga Ijtima Ulama.
Pak Jokowi memilih.
Tentu sudah dipertimbangkan.
Oleh partai politik.
Yang tidak menginginkan.
Dan tentu juga.
Bagaimana Pak Jokowi.
Yang kita hormati.
Tidak dekat dengan umat.
Kita tidak usah membahas ini.
Karena bagi kami.
Concern kita masalah ekonomi. Kalau kita terus.
Harusnya Anda katakan kepada kawan-kawan Anda.
Di Partai Demokrat.
Yang mencuit itu.
Kang Maman, Anda melihat bahwa
Di kubu sebelah sana juga.
Ada politisasi agama nggak sih?
Kubu Pak Prabowo.
Pertama saya mengucapkan dulu.
Yaitu Pak Jokowi, Pak Ma'ruf.
Lalu Pak Prabowo, Pak Sandiaga Uno.
Sudah resmi ya.
Sudah bisa ya. Kita nunggu KPU kan. Nah,
Yang kedua.
Kalau kita mengacu kepada Al-Jabiri.
Tentang nalar politik.
Bagaimana sih masyarakat Islam melihat?
Selalu ada tiga hal.
Jadi wajar lah.
Ada kelompok dengan kepentingan tertentu.
Pasti bicara dengan nalarnya masing-masing.
Dan itu menarik-menarik aja.
Meskipun memakai label istimewa ulama.
Betul-betul tidak hoax.
Yang kejujuran lah yang penting.
Itu bukan politisasi?
Saya sebenarnya senang.
Di politik dibicarakan.
Kalau data, fakta, kejujuran.
Ini pemerintahan Jokowi apa-apaan? 10
Ribu orang asing.
Datang ke Jakarta sekaligus.
Kayak gitulah.
Kalau oposisi teriak-teriak ingin berkuasa ya wajar.
Yang penting sekali lagi.
Data kita sodorkan.
Bahwa kenapa ada keterlambatan kemajuan ekonomi.
Presiden-presiden yang lama itu ada ngapain aja sih?
Sehingga kita agak sulit menggejotnya.
Periode kedua kita yakin.
Presiden Jokowi jadi presiden lagi.
Dan kita selesaikan itu.
Yang terakhir itu adalah.
Satu kelompok transnasional.
Yang ingin menghancurkan ideologi Pancasila NKRI.
Orang yang dibayar.
Menjadi orang yang menebar fitnah di ruang-ruang publik.
Nah, itu yang harus kita hadapi.
Bahwa kita tidak mau menggadaikan Indonesia.
Jadi kawasan Timur Tengah dan sebagainya.
Terakhir Kang Maman.
Sebelum kita tutup.
Apa yang kemudian ditakutkan oleh beberapa elit.
Partai Demokrat tadi.
Itu tidak dilakukan.
Kata Rahlan tadi.
Atau politik agama.
Dimulai dari istana.
Kita melihat agama.
Untuk perubahan dan perdamaian.
Maka kita tidak pernah berpikir.
Menggunakan isu agama.
Tuduhannya dari istana.
Di NTB lagi serius.
Memprem pikirannya sendiri.
Bahwa ini politisi agama.
Bukan dari kami.
Jadi itu jaminan dari Kang Maman.
dan partai demokrat
Lebih sehat dan nyaman lagi.
Yang kita takutkan.
Kita sambut dengan riang dan gembira.
Yang penting Asian Games.
Minggu depan. Minggu ini kita juga harus sukses bersama.
Jadi hilangkan dulu sekat-sekat.
politik diantara kita itu ya kang mama dan pak andre
sambil tetap berdoa ya
Tetap mudah-mudahan Jokowi.
Satu periode lagi.
terima kasih kang mama
Cukup satu periode, Kang.
Terima kasih Bang Andre.
Demikian layar pemilu terpercaya.
Pada malam hari ini.
Anda mendapat update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres 2019.
Bersama layar pemilu terpercaya.
Di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.